Sementara itu, wacana Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil, untuk melarang penggunaan styrofoam terus bergulir.
Bahkan mulai tanggal 1 November mendatang, penggunaan styrofoam untuk kemasan makanan di Kota Bandung akan dilarang.
Nah, seperti biasa kebijakan-kebijakan baru ini sering kali muncul pro dan juga kontranya.
Namun kebijakan larangan penggunaan styrofoam ini juga mengundang pertanyaan para pelaku industri makanan dan minuman.
Mereka ini bertanya, apakah sebenarnya motivasi dari kebijakan ini?
Sudah sejak lama masyarakat mengenal styrofoam sebagai kemasan makanan.
Mudah didapat serta murah menjadikan styrofoam pilihan menarik bagi penjual makanan.
Himbauan Wali Kota Bandung melarang penggunaan styrofoam ini ditujukan tidak hanya bagi pedagang kaki lima.
Namun juga industri makanan nasional.
Himbauan dalam bentuk surat edaran ini juga memuat sanksi pencabutan izin usaha bagi yang melanggar.
Untuk yang sifatnya industri, dalam waktu 2 minggu.
Kita minta BPH Kota Bandung untuk menghadap pada kantor ya yang memproduksi itu.
Untuk menghimbau agar mereka memindahkan dari styrofoam ke karton.
Karena karton ini ada kan, untuk susu juga kan, berarti sebenarnya alternatif itu ada.
Dan di luar negeri udah biasa.
Sanksinya kita skenariokan 3 kali, teguran-teguran.
Terakhir sanksinya mencabut izin.
Di lain pihak, Gabungan Pengusaha Makanan dan Minuman Seluruh Indonesia (GAPMMI)
Menentang kebijakan Wali Kota Bandung.
Diperlukan dasar yang jelas untuk penerapan aturan ini.
Apa pun keputusan pemerintah, saya inginkan bahwa semua itu sinkron dari pusat ke daerah.
Tidak setiap daerah membuat aturan sendiri sehingga nanti akan kacau Indonesia ini gitu.
Bisa dibayangkan produsen nasional di Bandung boleh ini, tidak boleh ini.
Di Jakarta boleh ini, tidak boleh ini.
Semua daerah mempunyai aturan aturan yang berbeda.
Apa jadinya dampaknya menurut saya akan sangat buruk bagi ekonomi kita gitu.
Pelarangan styrofoam juga menjadi tantangan bagi perusahaan retail di Bandung.
Selain makanan, styrofoam juga digunakan untuk mengemas buah dan sayuran.
Itu satu tantangan ya buat kita semua.
Karena kan sekali lagi tadi.
Disebutkan produk nasional yang masuk ke Kota Bandung.
Bagaimana mungkin kita bukan apa-apa, katakanlah misalnya.
Melarang ya teman-teman di Kota Bandung khusus menjual produk-produk yang
Ya katakanlah di dalam menggunakan styrofoam begitu.
Karena ini kan produk nasional.
Sementara aturan ini baru berlaku di Kota Bandung.
Di masyarakat, kebijakan Wali Kota Bandung ini juga menuai pro kontra.
Pakai styrofoam ya bisa aja.
Tapi kan karena sampahnya itu sebenarnya setuju juga.
Tapi kurang ngerti tuh kalau digantinya pakai apa.
Sebenarnya kan seharusnya sebelumnya kita dicarikan dulu solusinya gimana gitu.
Baru peraturan kita keluarkan gitu.
Ya setuju aja sih, soalnya kan emang kalau menurut kesehatan.
Emang itu nggak boleh dipakai.
Sejauh ini, Badan Pengawasan Obat dan Makanan memiliki standar tentang penggunaan styrofoam.
Styrofoam yang diperbolehkan hanya jenis food grade atau aman digunakan sebagai kemasan makanan.
Styrofoam jenis kemasan makanan.
Yang terdaftar saat ini paling tinggi 500 ppm dari ambang batas maksimal 10.000 ppm.
Yang memang izinnya di BPOM, kita memang mensyaratkan harus yang food grade.
Artinya harus memang yang aman untuk dikonsumsi.
Karena memang yang namanya styrofoam itu kan bisa mengeluarkan zat stiren yang itu berbahaya.
Tetapi kami tentunya membuat standar.
Berapa yang boleh, yang masih bisa ditolerir oleh tubuh seperti itu. 2,7.
Ton sampah di Bandung berasal dari styrofoam.
Jika kebijakan ini memiliki dasar yang kuat, tentu perlu kita apresiasi.
Apalagi demi kelangsungan lingkungan hidup.
Tetapi perlu juga kita awasi bagaimana nanti penerapan dan implementasinya di lapangan.
Jangan hanya menjadi kebijakan pemerintah.
tapi juga untuk kemampuan
Artabima Aditya, Bandung.
Ya, memang bukan tanpa alasan mengapa penggunaan styrofoam akhirnya dilarang di Bandung.
Penggunaan styrofoam ternyata cukup berbahaya ya bagi kesehatan.
Iya, dan betul sekali ya, residu dari styrofoam ini ternyata dapat menimbulkan gangguan kesehatan.
Pada sistem endokrin ini yang untuk khusus mendigest hormon dan sebagainya di dalam tubuh kita.
Dan juga reproduksi manusia.
Jadi banyak sekali akibat-akibat atau dampak-dampak kesehatan yang dirilis oleh Badan Kesehatan Dunia.
Seperti WHO misalnya tentang kesehatan ini.
Karena ada butiran stiren ya yang menjadi bahan utama pembuatan styrofoam.
Itu diproses dengan menggunakan benzana.
Nah, benzana inilah yang kemudian menjadi salah satu zat berbahaya dan bisa menimbulkan penyakit.
WHO bahkan mengatakan mengancam atau memberikan ancaman kanker ya untuk styrofoam ini.
Dan styrofoam ini memang tidak ramah lingkungan juga.
Karena limbahnya ini kan tidak bisa diurai dengan
Mudah ya, dan termasuk limbah berbahaya kelima terbesar di dunia.
Residu styrofoam dapat menimbulkan gangguan kesehatan pada sistem tadi yang sudah Cheryl sebutkan ya.
Endokrinologi, dan juga reproduksi manusia.
Bagi wanita juga bisa mengganggu siklus menstruasi.
Ini bahaya sekali karena itu berhubungan dengan hormon itu tadi ya.
Nah, ini hal yang juga harus diingat oleh pemirsa di rumah.
Bahwa sebetulnya styrofoam ini awalnya ditujukan untuk membuat makanan tetap pada suhunya.
Tapi untuk makanan yang dingin.
Oh, jadi bukan makanan panas.
Untuk makanan panas bahkan sangat tidak dianjurkan.
Karena ketika makanannya panas, zat polistiren tersebut akan mudah untuk masuk ke makanan sehingga menjadi racun.
Satu, tidak boleh panas.
Kita kan suka itu ya bubur, kemudian juga nasi panas, nasi goreng, dan lain sebagainya dikemas dalam bentuk styrofoam.
Panas dan juga tidak boleh makanan yang berlemak.
Lemak juga akan mudah mengikat polistiren tersebut.
Untuk masuk ke makanan dan menjadi racun bagi tubuh.
Wah, itu harus diingat sekali berarti ya.
Baik Prabu, sampah plastik yang disumbang ini dari penggunaan styrofoam ternyata cukup banyak.
Dan faktanya sedikitnya 8 juta ton sampah plastik ini memenuhi lautan.
Coba kita lihat ya, kita punya satu grafik atau visual yang bisa Anda sama-sama lihat.
Ya, di sini kita perhatikan ini merupakan data yang kita rilis dari jurnal Science of Medicine yang mencatat setiap tahun sedikitnya.
Juta ton sampah plastik berakhir di laut.
Nah, angka ini setara dengan produksi sampah plastik di Indonesia ya yang sejauh ini memang cukup tinggi.
Ya, di seluruh dunia juga bahkan.
Nah, baik di darat maupun di laut, ini sampahnya segini ya. Dan jika kondisi ini dibiarkan,
Jumlah plastik yang lolos ke laut ini bisa naik hingga 10 kali lipat di tahun.
2025. Nah, itu sebabnya mengapa kampanye untuk lingkungan di antaranya adalah memberhentikan penggunaan styrofoam.
Bagi beberapa produsen makanan besar, restoran besar misalnya ya,
Tahun yang lalu bahkan sudah diancam oleh WHO, lalu kemudian mengganti kemasan makanannya dari styrofoam menjadi kemasan kertas.
Kita juga sering melihat barangkali 3-4 tahun yang lalu masih menggunakan styrofoam, tapi sekarang sudah menggunakan kertas.
Karena memang bahaya selain kesehatan, kemudian juga residunya atau sampahnya ini yang susah diuraikan.
Ya, walaupun dimulai dari Bandung tidak apa-apa juga sih.
Dimulai dari Bandung, kemudian seluruh Indonesia bisa menjadi lebih sehat kan kalau misalnya.
Ini bisa diterapkan di seluruh Indonesia, tidak hanya di daerah saja.
Setuju. Namun tadi yang sempat juga diutarakan oleh koresponden kita bahwa jangan sampai ini merupakan kebijakan kebijakan populer semata begitu ya.
Tetapi juga harus menjadi sebuah kebijakan yang betul-betul bisa menjadi solusi kompromi antara industri dan juga masyarakat.
Saya setuju sekali.